Di dalam meditasiku.
Aku bertarung sama seseorang.
Yang sama seusiaku.
Aku berhasil dibunuhnya.
Dan dia selalu masuk dalam mimpiku.
Siapa sebenarnya dia?
Itu membuatku semakin resah.
dan dia selalu menemukan aku
Aku akan pastikan kau mati di tanganku.
Apa ini adalah ajal?
Syarat apa ini?
Wajah anak itu seperti nyata.
Dan dia berhasil membunuhku.
Ada apa, Raden?
Apa yang terjadi denganmu?
Di dalam meditasiku.
Aku bertarung sama seseorang yang sama seusiaku.
Aku berhasil dibunuhnya.
Dan dia selalu masuk dalam mimpiku.
Siapa sebenarnya dia?
Itu membuatku semakin resah.
Apa yang terjadi di dalam semedimu akan menjadi kenyataan.
Anak.
Itulah kelak.
Akan membunuhmu.
Dengan cincin mustika ampal.
Tidak ada yang boleh mengalahkanku.
Kalau begitu, kau harus mencarinya.
Supaya dia tidak bisa membunuhmu.
Tapi aku harus mengingatkanmu.
Sebelum kau mencarinya.
Kau harus menyelesaikan tugas utamamu.
Untuk membalaskan dendam kematian ayahanda.
Yang dibunuh oleh putranya Siliwangi.
Aku akan membalaskan dendam ayahku lebih dahulu.
Aku akan mencari orang itu.
Istana Pajajaran.
Rata dengan tanah akibat perang Gandara, Siliwangi memindahkan.
Ke Batu Jajar. Salah satunya adalah Kerajaan Sukamana yang dipimpin oleh Prabu Marta.
Singa yang langsung melakukan pemberontakan. Siliwangi menugaskan Kian Santang bersama pasukannya untuk
Maka perang besar pun tak bisa dihindarkan.
Prabu Marta Singa.
Berhentilah berbuat kekacauan dengan mengorbankan rakyat yang tidak berdosa.
Aku tidak peduli.
Aku Prabu Marta Singa dari Kerajaan Sukamana akan menghabisimu.
Kau.
Aku
Peperangan melawan Sukamana menghabiskan waktu berhari-hari.
Harus bertempur melawan patih dari Kerajaan Sukamana dengan sekuat tenaga.
Kau